Beneran, Bu Rosa itu sekarang buronan polisi karena kasus penipuan itu. Ya.
Berarti istri Rasidi itu kagak salah tebak dong, Mi. Jadi yang Umi beli itu memang imitasi.
Habis gimana dong nih, Mbak? Ya mau gimana lagi? Apes, Mi.
Ajak besanan begitu, Mi.
Bah, Abah punya nggak temen yang
Kayaknya sekaya Rasidi atau lebih kaya lah dari si Rasidi ya. Terus dia punya anak lelaki.
Terus ganteng. Ya pokoknya di atas Ramadi lah kalau bisa. Punya nggak? Ya orang kaya raya sih.
Banyak, Mi, tapi orang yang punya anak ganteng kayak Rahmadi, ya Abah perlu selidiki dulu, Mi. Ya.
Udah deh kalau gitu Abah cepet-cepet deh selidikin ya. Tapi Mi, kayaknya susah mencari orang yang kaya.
Dari Haji Rasidi. Ya itu Mi, secara keturunan aja. Haji Rasidi itu udah keluarga Betawi. Jadi secara
Turun temurun, dia memang udah orang kaya, susah disaingin. Iya. Ibu-ibu.
Cam bener sih. Pada mau ke mana? Mau nangkep Bu Rosa.
Nangkep Bu Rosa. Emangnya ada apa sama dia? Ibu Rosa itu penjual perhiasan emas dan
Berlian imitasi alias palsu. Ah, yang boneng, yang bener ibu-ibu. Iya, sekarang dia jadi buron.
Karena dia sedang dicari-cari polisi. Gitu ya? Ya Allah, serem banget ya. Lu bersyukur, Tik, jadi orang miskin.
Kate-kate ya, kok masalahnya jadi bawa-bawa gue sih?
Bawa status sosial lagi. Pakai bilang gue kismin, eh miskin, kurang ajar mentang-mentang kaya pade.
Jangan gitu dong. Rempong dah.
Justru itu, karena lu orang miskin, jadi lu gak kena ketipu seperti kita-kita. Iya nggak, Bu?
Oh, pakai bawa-bawa gue miskin segala. Oh, kate-kate lu pade. Kagak asik ah. Udah, gue pergi aja.
Rempong deh. Ah, sebel.
Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji, Bu Haji udah bayar perhiasan yang dibeli dari Bu Rosa apa belum?
Ya, secara kami huda aji dua kali.
Masa beli perhiasan gitu aja ngutang?
Malu-malu martabat haji gua aja.
Kalau begitu Bu Haji apes deh.
Apes kenapa maksudnya?
Ya apes, karena Bu Haji termasuk korban kelima yang kena tipu Bu Rosa.
Benar, Bu Haji, Bu Rosa itu bukan penjual perhiasan para pejabat, tapi dia penjual perhiasan palsu.
Benar, Bu Haji, perhiasan emas berlian yang dijual Bu Rosa itu semuanya imitasi.
Jangan macem macem nih lu ah. Ada sertifikatnya kok.
Justru sertifikatnya palsu.
Beneran, Bu Rosa itu sekarang buronan polisi karena kasus penipuan itu.
Ya berarti istri Rasidi itu kagak salah tebak dong.
Jadi yang Umi beli itu memang imitasi.
Ya mau gimana lagi, apes Mi.
Aduh, gimana nih ya? Aduh.
Ibu, ibu, bantuin dong nih.
Pak Haji, bawa masuk aja ke dalam.
Itu sih gara-gara lo.
Kalau lu nggak kasih tahu dia beli emas palsu, dia pasti seger buger nih masih.
Ya, orang saya ngasih tahu Pak Haji, Bu Haji.
Kalau kagak dikasih tahu juga kagak bakalan tahu.
Iya, Pak Haji, kan malu kalau ke mana-mana pakai perhiasan imitasi.
Terus terusan bokek begini.
Gue bisa kagak dihargain sama Atika.
Pokoknya abis Lebaran gue tagih hak waris gue.
Udah deh, jangan banyak ngomong deh. Bantu gotong ke dalam lah.
Kenapa, Bang?
Ini kelenger, empok lu nih.
Waduh, masih ada harapan nggak?
Lu mpok lu udah pingsan begitu lo malah nyumpahin lo.
Udah bantuin, golong deh ke dalam.
Pok, bawa, Pok.
Ayo.
Aduh.
Pak Haji.

ia ada hasendaya distinguisi
Kan kalau ngangkat mayat enteng tuh bakal masuk surga katanya.
Nah, kalau berat kayak gini nih bakal masuk neraka.
Mut, kelewatan mulut lu ya.
Ya deh, Bang, Mahmud turut iba dan turut berduka cita.
Kurang ajar loh. Udah panggil sana Rumana.
Nah, kebetulan nggak usah repot-repot gue ke toko.
Itu umi lo geletak di ruang tamu.
Ya, tuh orang puasa-puasa molor. Puasa setahun juga kuat molor mulu.
Mana gue tahu.
Lihat aja sendiri.
Ya Allah, Bah.
Mbak Umi kenapa sih, Mbak?
Jangan-jangan kambuh penyakitnya atau lu yang sakitin hatinya, ha?
Kagak be, kagak nyakitin ayah be.
Maimunah pingsan gara-gara cincin emas itu.
Cincin emas gue pokoknya asli.
Nipu palsu, palsu dari Hongkong.
Bah, Bah, kok Umi pingsan terus ngigot tentang cincin emas sih?
Kenapa sih, Bah, sebenarnya?
Eh, lo berdua ngomong apa sama si Maimunah, hah?
Sampai dia pelengar begitu.
Enggak, saya cuma bilang kalau Bu Haji itu kena tipu setelah dia beli cincin dari Bu Rosa.
Dan memang benar kalau Bu Rosa itu penjual perhiasan imitasi alias palsu.
Dan jadi buronan polisi.
Pas Ibu Haji tahu kayak gitu deh kaget terus pingsan deh.
Maaf ya, kami pamit dulu mau cariin Rosa, soalnya kami kena tipu juga.
Nggak ada yang mirip, Cing.
Emang kenapa harus mirip sih, Lam?
Sulam merasa bersalah cing sama Rodia.
Karena Sulam ngelarang dia beli cincin yang didemen.
Makanya Sulam mau cari nih yang agak mirip.
Mbak, coba yang itu, Mbak.
Yang ini, Pak.
Bagus tuh.
Cing mau beli cincin juga buat bini?
Ya kagak lam.
Banyak keperluan, ngapain beli cincin?
Buat lo beli, kan buat bini lo Rodiah.
Ye, kalau itu mah kagak mirip.
Emang nyuruh dia suka.